Unit Resmob Satreskrim Polrestabes Surabaya menembak mati dua pelaku curanmor kendaraan roda 4 Selasa malam.
Keduanya terpaksa dilumpuhkan dengan timah panas karena mencoba melawan saat akan ditangkap.
Aksi pelarian dua pelaku pencurian spesialis mobil box akhirnya berakhir di ujung pistol polisi.
Dua pelaku ini ditembak polisi di kawasan Jembatan Suramadu.
Sisi Suramadu setelah sempat menyerang polisi dengan airsoft gun dan melarikan diri.
Dua pelaku ini menjadi incaran polisi setelah 5 hari yang lalu sempat melakukan pencurian mobil box di kawasan Dukuh Kupang Timur.
Dengan berbekal rekaman CCTV inilah polisi melakukan perburuan terhadap pelaku.
Pengejaran terhadap kedua pelaku pun dilakukan lebih intens setelah keduanya melanjutkan aksi pencuriannya di Tuban dan Lamongan.
Pengejaran polisi pun membuahkan hasil setelah kedua pelaku yang berusaha lari ke Pulau Madura berhasil dihadang.

Selain teridentifikasi sebagai pelaku pencurian mobil box.
Kedua pelaku juga merupakan pelaku pencurian spesialis motor metik di sejumlah wilayah di Jawa Timur.
Hingga saat ini polisi masih terus mengembangkan kasus pencurian ini dengan mencari sang penadah.